Terima kasih Anda kembali bersama CNN Indonesia Today.
Tren pemulihan ekonomi yang diklaim oleh pemerintah terus berlanjut menuju tengah tahun 2020.
Membawa optimisme di tengah masyarakat.
Sejak pandemi terjadi, tercatat sudah 4 kuartal berturut-turut Indonesia ada di dalam kontraksi ekonomi.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia terakhir ada di minus 0,74%.
BPS mencatat ada 19 juta angkatan kerja yang terdampak akibat COVID-19.
Bagaimana membaca arah tren pemulihan ekonomi kita?
Mampukah kita menyudahi resesi?
Kami bahas pagi ini dengan Kiki Veriko, tenaga ahli Menteri Keuangan bidang Industri dan Perdagangan Internasional.
Selamat pagi Pak Kiki, apa kabar?
Selamat pagi, kabar baik, terima kasih. Baik.
Dan juga ada Bima Yudhistira, Direktur Celios atau Center of Economic and Law Studies.
Selamat pagi Mas Bima, apa kabar?
Selamat pagi, kabar baik. Baik.
Saya mungkin ke Mas Bima terlebih dahulu.
Mas Bima, ini kemarin baru saja Menteri Keuangan memaparkan begitu ya pertumbuhan ekonomi kita di kuartal kedua 2021 ini.
Bisa sampai ke angka 7 sampai 8,3%.
Catatan Indef terkait tren pemulihan ekonomi pemerintah dan optimisme untuk lolos dari kontraksi ekonomi di kuartal 2 2021 ini apa saja?
Ya, kita menyambut optimisme karena memang ada perbaikan dari sisi ekspor.
Meskipun driver utamanya lebih ke arah ekspor komoditas yang kenaikannya lebih tinggi dibandingkan ekspor produk industri.
Kemudian memang ada faktor seasonal atau faktor musiman bertepatan dengan Ramadan dan Lebaran ya, kuartal.
Meskipun PR-nya adalah satu misalnya inflasi.
Inflasinya belum bisa kembali pulih seperti sebelum masa pandemi.
Biasanya nih kalau sebelum pandemi momentum Lebaran inflasinya bisa 0,5 sampai 0,6%.
Tapi ini Bank Indonesia memprediksi bulan Mei itu inflasinya berkisar 0,28%.
Ini artinya kan menunjukkan dari sisi permintaan memang ada pemulihan.
Tetapi memang tidak bisa dibandingkan dengan sebelum masa COVID-19.
Masih ada mobilitas masyarakat yang belum pulih.
Kemudian dicek lagi lebih detail misalnya di inflasi inti atau core inflation.
Nah, core inflation-nya masih menunjukkan angka yang relatif kecil.
Hanya kisaran 0,1%, bahkan bulan sebelum Ramadan itu mengalami untuk inflasi.
Ini artinya ada optimisme meskipun lebih bersifat dari sisi eksternal.
Tapi juga konsumsi rumah tangga ini mulai mengalami perubahan.
Dengan optimisme konsumennya mulai baik, tapi catatannya adalah tidak merata di semua kelas.
Oleh karena itu kelas yang paling terimbas salah satunya kelas menengah ke bawah.
Masih membutuhkan support atau bantuan dari pemerintah.
Jadi bantuan sosialnya kalau bisa memang ditambah di semester kedua atau di bulan Juni ini pasca Lebaran.
Sebaiknya terus ditambah, serapan anggarannya dipercepat, khususnya di Pemda.
Sehingga memang bisa mensupport kelas menengah bawah yang pemulihannya tidak secepat.
Kelas atas. Kalau kelas atas kan sebelumnya banyak menabung di bank, sekarang sudah mulai berbelanja.
Meskipun juga jadi catatan, kita melihat belanjanya tidak langsung belanja barang-barang yang dibutuhkan ya.
Ini lebih ke arah sekarang ini mengalihkan juga investasi dari sebelumnya simpanan di bank atau emas.
Beralih ke investasi saham ataupun main di cryptocurrency.
Ini salah satu indikasi pemulihan, tapi.
Pemulihannya memang relatif belum merata di semua sektor.
Tantangannya adalah di kuartal ketiga dan kuartal keempat, apakah bisa menjaga momentum pemulihannya tetap tinggi.
Karena sudah tidak ada lagi faktor musiman Lebaran misalnya ya.
Bergantung pada vaksinasi, bergantung pada perbaikan mobilitas, dan juga bergantung pada kecepatan stimulus pemerintah melakukan.
Percepatan penyerapan anggarannya.
Itu salah satu hal yang penting.
Oke, ini langsung mungkin saya lempar ke Pak Kiki terkait tadi yang Mas Bima juga komentari.
Ada peningkatan konsumsi rumah tangga tapi tidak merata meskipun berbagai indikator menunjukkan bahwa optimisme pasar sudah mulai naik terhadap pemulihan ekonomi ini.
Bagaimana Pak Kiki terkait dengan realisasi penyerapan stimulus yang digelontorkan oleh pemerintah?
Apakah ini benar-benar bisa mencerminkan kondisi ekonomi kita sudah mulai membaik di kuartal kedua hingga mencapai pertumbuhan ekonomi yang diekspektasikan?
Ya baik, jadi kita melihat pemulihan itu kan dari dua sisi ya.
Yang pertama dari aggregate supply, yang kedua dari aggregate demand.
Agregat supply dibagi dua, agregat supply yang jangka panjang yang dekat dengan global.
Dan itu terlihat dari PMI global yang terus membaik dari 53,9 ke 55, kemudian Mei ini sudah 56 ya PMI global.
Nah, itu diikuti dengan karena kita banyak ekspor di raw materials.
Kenaikan harga Brent dan WTI di atas 60 US dollar itu juga mendorong ekspor kita.
Artinya sisi supply-nya secara global itu sudah membaik.
Ya, di Q1 2021 ini.
Lalu kemudian untuk lokal ya, PMI lokal kita juga manufacturing kita terus meningkat ya dalam 7 bulan berturut-turut ini.
Untuk Februari Maret itu angkanya 50,9 ke 53,2, kemudian 54,6 dan baru-baru ini 55,3.
Dan ini juga mencerminkan bahwa sourcing supply-nya itu sudah membaik, ya, baik global maupun lokal, nasional gitu ya.
Sekarang kita lihat aggregate demand.
Dari aggregate demand itu inflation rate-nya itu naik.
Tapi bukan hanya inflation rate.
Melihatnya adalah menurunnya tingkat pengangguran terbuka.
Tingkat pengangguran terbuka itu turun dalam 6 bulan survei Agustus 2020 dan survei Februari 2021 itu turunnya.
Juta. Ya.
Tingkat pengangguran terbuka.
Juta itu kalau kita bagi 6 bulan itu sekitar 150 ribuan lah per bulan.
Nah, itu kalau kita bagi hari, itu sekitar 5.000 pekerja terserap setiap hari.
Tentu saja tidak hanya di sektor formal tapi juga informal.
Jadi ini menggambarkan juga stimulus-stimulus yang diberikan pemerintah untuk Untuk menggerakkan. sektor formalnya ya.
Nah, selain itu kita juga lihat retail sales index yang meningkat.
Terutama di food and beverage.
Itu berarti demand-nya sudah mulai pulih.
Nah, konsumsinya juga sudah mulai terlihat meningkat.
Nah, kalau begitu anggaran pemerintah tujuannya kan memang dua.
Satu, menjumpstart sisi supply, ya.
Yang kedua, menahan sisi demand-nya untuk tidak turun terlalu dalam.
Nah, fungsi fiskal ini dia akan sangat berat.
Di counter cyclical kalau ekonominya turunnya dalam.
Tapi kan turunnya di Q1 2021 sudah lumayan.
Itu berarti tugas fiskalnya sudah mulai jalan dan sudah mulai menjumpstart ekonominya.
nah tentu saja necessari komisinya adalah kecerdasan
Yang mungkin banyak ditanya oleh masyarakat adalah pada saat kemudian.
kementerian keuangan memperkenalkan ekonomi indonesia
Kementerian Keuangan memprediksi ekonomi kita akan kembali tumbuh positif di kuartal 2 2021 ini.
Ya, jadi begini, Mas.
Perhitungan itu kan year on year ya.
Nah, kita tahu dari Q1 sampai Q4 2020 itu trennya begini.
Jadi yang low base-nya paling dalam itu di kuartal 2.
Nah, low base effect ini kalau ekonominya jump start dari 2021 Q1 yang sudah kita lihat trennya itu.
Itu dia akan lebih mendorong naik di Q2-nya karena dia dari low base rate effect.
Jadi kalau trennya di Q1 ini kita lihat terus sampai April di PMI, di RSI, di apa namanya ekspor ya, impor itu meningkat.
Itu berarti di Q2 yang sekarang kan sudah bulan Mei ya, Juni ya.
Jadi April, Mei, Juni itu bisa meningkat dan itu bisa efeknya lebih besar karena low base rate itu tadi.
Karena Q2 2020-nya kan dalam.
Jadi perbandingannya terhadap Q2 tahun 2020 begitu ya.
Saya mungkin ke Mas Bima selanjutnya.
Ini Mas Bima terkait dengan pajak saat ini yang baru-baru saja digodok oleh pemerintah Kementerian Keuangan.
Terkait dengan tax amnesty jilid kedua.
Salah satunya juga untuk menambah penerimaan negara dari sektor pajak.
Mas Bima melihatnya seperti apa?
Ya, tax amnesty jilid kedua ini kan bisa jadi kebijakan yang sebenarnya kontraproduktif.
Karena kalau kita melihat di tax amnesty jilid pertama, perkembangannya sampai tahun 2020.
Itu rasio pajak bukannya meningkat tapi malah mengalami penurunan.
Jadi artinya apa? Artinya pasca tax amnesty jilid pertama 2000 seharusnya dilakukan kenaikan kepatuhan.
Datanya sudah banyak.
Kemudian juga sudah ada pasokan data negara misalnya.
Jadi mereka yang tidak ikut tax amnesty jilid pertama harusnya sekarang dididik, dikejar.
Bukan kemudian diampuni lagi dengan adanya tax amnesty jilid kedua.
Nah, ini salah satu kebijakan yang memang perlu ditinjau lagi, perlu didiskusikan lebih jauh.
Nah, kemudian di sisi yang lain kita melihat dari sisi prinsip keadilan.
Nah, dalam prinsip keadilan ini selama masa pandemi kan orang-orang kaya.
Korporasi sudah banyak mendapatkan insentif perpajakan yang termuat di dalam belanja pajak.
Tapi di sisi yang lainnya kita melihat bagaimana kemudian.
Kebijakan pajak selain tax amnesty jilid kedua, juga ada wacana terkait dengan perubahan PPN.
Apakah PPN-nya kemudian objeknya diperluas, kemudian PPN-nya dinaikkan tarifnya.
Nah, ini juga menyasar kepada semua kelompok masyarakat.
Sehingga kita melihat ada prinsip keadilan perpajakan yang menjadi salah satu isu utama di sini.
Jadi bagaimana misalkan PPnBM untuk kendaraan bermotor itu diberikan diskon.
Sepanjang masa pandemi 2020 kemarin.
Tapi kemudian di sisi yang lain masyarakat harus menanggung misalnya kebijakan PPN.
Kemudian ada tax amnesty yang lebih menguntungkan korporasi.
Yang lebih menguntungkan orang orang kaya yang sebelumnya melakukan penghindaran pajak misalnya.
Atau belum ikut tax amnesty jilid pertama.
Jadi masih banyak cara lain.
Dibandingkan melakukan tax amnesty.
Jilid 2 yang bisa dilakukan oleh pemerintah sebenarnya.
Misalkan terkait adanya kenaikan PPH untuk orang berpendapatan yang cukup besar ya.
Itu dinaikkan tarif PPh-nya, itu setuju sekali.
Itu setuju sekali memang untuk mereduksi ketimpangan.
Tapi jangan kemudian PPh-nya dinaikkan, kemudian tax amnesty juga dijalankan.
Jadi sebaiknya memang fokus saja pada penyidikan.
Kemudian kenaikan tarif untuk penghasilan orang yang paling kaya.
Apalagi yang memang sebelumnya tidak ikut tax amnesty. Oke.
Mungkin Pak Kiki ini bisa memberikan sedikit gambaran terkait yang tadi dikatakan Mas Bima.
Prinsip keadilan untuk kebijakan terkait fiskal, tax amnesty, dan lain-lain.
Di saat masa pandemi seperti ini?
Ya, Pak Kiki, tadi Mas Bima sempat mengomentari terkait dengan kebijakan tax amnesty jilid kedua.
Yang sedang digodok juga oleh pemerintah.
Ini mungkin bisa memberikan gambaran juga terkait dengan prinsip keadilan terhadap masyarakat di.
Jadi begini, fiskal itu ya, theoretically dia itu bergerak berdasarkan kondisi ekonomi.
Berbalik arah. Jadi kalau kondisi ekonominya lagi stabil gitu ya.
Nah, itu fiskalnya memang dikontrol.
Tapi dalam kondisi extraordinary atau konstruksi, apalagi terjadinya konstruksi global,
Jadi dia harus defisitnya itu lebih dari yang distandarkan.
Dan kemudian kalau ekonominya sudah mulai, tadi kan kita bicara nih ya.
Q1-nya nih 2021 udah mulai membaik. Mudah-mudahan di 2021 ini.
Itu berarti ekonomi sudah mulai membaik, berarti kan defisitnya itu bisa kita jaga.
Itu berarti kalau kita bisa jaga itu artinya itu penerimaannya kemungkinan bisa naik gitu kan.
Lalu pengeluarannya kemungkinan bisa diturunkan.
Nah, pengeluaran yang diturunkan itu kita mesti perhatikan.
Itu namanya taper ya, tapering. Nah, tapering itu jangan sampai tantrum.
Sehingga penurunan misalnya perlinsos atau sektor kesehatan.
Atau dari padat karya dan seterusnya itu harus dilakukan secara perlahan-lahan gitu ya.
Nah, kalau dari sisi penerimaan tadi ditanyakan soal keadilan.
Pilihannya banyak ya kalau fiskal ini.
Ada negara yang menerapkan bracket di PPH gitu ya, pajak penghasilan.
Ada negara yang di PPN gitu ya. Ada negara yang dua-duanya gitu.
Kemudian PPN-nya ada negara yang single tarif, ada yang multi tarif.
Ada yang single stage, ada multi stage.
Itu pilihan-pilihan itu semua ada dan sesuai dengan apa namanya baik empirical maupun theoretical.
Nah, itu yang kita cari yang mana yang pas.
Karena ini memang harus dilakukan seiring dengan perbaikan ekonomi.
Karena tidak mungkin fiskal akan begini terus.
Dia akan mengikuti kondisi ekonomi baik, dia akan ini.
Nah, masalahnya adalah timingnya.
Berarti mengukur timing, menjaga
Keseimbangan agar fiskal itu tidak crowding out atau mengganggu bisnis.
At the same time juga menjaga keadilan.
At the same time juga mengurangi dampak dari tapering supaya tidak terlalu tantrum.
Gitu kan. Itu harus ada fine tuningnya.
Nah, ini yang harus dibicarakan.
Maksudnya tidak hanya pemerintah, termasuk juga yang di luar pemerintah.
Kemudian juga apa namanya legislatif.
Itu kan semua dibicarakan, dicari mana yang objektifnya itu paling tepat.
Kemudian net benefit untuk hasilnya kalau dibandingkan dengan cost-nya gitu ya.
Tapi poinnya adalah bagaimana kita bisa membuat itu karena itu ekonominya apa fiskal itu ngikutin kondisi ekonominya.
Kalau ekonominya membaik ya fiskalnya otomatis akan defisitnya berkurang.
Kalau defisit berkurang berarti pengeluarannya berkurang dan penerimanya akan naik.
Bagaimana skenario penerimaan naik itu yang perlu diperhatikan.
Itu terkait yang Dilakukan oleh Kementerian Keuangan. Baik analisis cost benefitnya maupun analisis timingnya.
Pak Kiki, mungkin ini singkat saja.
Bagaimana dengan catatan utang pemerintah?
Sebenarnya bagaimana idealnya? Singkat saja Pak Kiki.
Jadi ukurannya tadi ya, kalau flow-nya itu annual budget deficit, flow-nya.
Sementara stoknya itu public debt.
Itu memang sudah ada standarnya ya.
Nah, memang otomatis lah kalau counter cyclical annualnya maka atau flow konsepnya, maka stoknya pasti akan naik, utangnya naik.
Kita memang naik dari 30-an ke 40 gitu kan.
Yang paling penting menurut saya sih, pengeluarannya itu outcome-nya jelas. Gitu.
Outputnya jelas, dampaknya jelas, manfaatnya jelas.
Karena at the end of the day, penerimaan yang stabil itu berasal dari pengeluaran yang efektif dan pengeluaran yang berkualitas.
pak kiki saya lempar langsung ke mas bima kalau begitu
Begitu. Mas Bima melihat.
Mas Bima melihat adanya nanti peningkatan rasio utang terhadap PDB kita di APBN 2022.
Apakah sudah ideal di tengah pandemi COVID-19 ini?
Ya, yang jelas kalau peningkatan rasio utang ini sebelum pandemi saja dibandingkan pada tahun 2001.
Jadi artinya ada kenaikan rasio utang yang cukup signifikan ya pertumbuhannya.
Nah, terkait dengan rasio utang, ini tidak bisa dijadikan indikator tunggal juga.
Oke lah kita bicara rasio utang.
Tapi ada indikator lain kan.
Bagaimana misalkan beban belanja bunga utang yang harus dibayarkan pemerintah itu dibandingkan dengan total belanja pemerintah pusat.
Kemudian bagaimana kewajiban bayar utang itu dibandingkan dengan kemampuan pemerintah meng-generate pendapatan.
Jadi dari segi penerimaan pajak misalnya, itu kita melihat rasio pajaknya menurun.
Tapi kemudian tren utangnya terus meningkat.
Ya, artinya ini kan ada hal yang tidak sinkron.
Artinya penerimaan pajak sebagian juga sudah habis membayar kewajiban bunga utang.
Kewajiban yang harus dibayar kepada kreditur setiap tahunnya.
Ini ruang fiskal otomatis akan menjadi lebih sempit.
Berikutnya juga kita melihat bagaimana kemampuan bayar utang.
Bukan hanya pemerintah sebenarnya.
Tapi juga swasta.
Ini terhadap kemampuan generate ekspor atau meningkatkan devisa.
Karena sebagian utangnya itu dalam bentuk dolar.
Bentuk falas.
Yang artinya minjem dalam bentuk valas artinya harus mengembalikan juga dalam bentuk valas.
Nah, ini kalau kemudian rasio yang tidak sehat.
Atau DSR-nya kemudian kembali meningkat.
Walaupun kemarin ada penurunan.
Tapi kalau kembali meningkat,
Maka ini mengakibatkan juga bukan hanya APBN.
Juga sampai kepada makroekonomi dan moneter juga.
Pelemahan kurs rupiah misalnya.
Berikutnya lagi juga pemerintah juga harus hati-hati dengan tapering off itu.
Di mana kemarin ada dana masuk dari negara-negara maju.
Misalnya Amerika Serikat, Eropa, karena mereka melakukan stimulus moneter.
tapi kita bisa berkata di dua ribu tiga belas
Ketika stimulus mulai kemudian ditarik.
Ini bisa mengakibatkan juga.
Opsinya adalah pemerintah harus mencari alternatif.
Atau terpaksa meningkatkan bunga utang.
Untuk menarik dana keluar itu.
Untuk tetap ada di Indonesia.
Jadi tidak mengakibatkan capital outflow.
Nah, jadi konsekuensinya soal utang ini.
Bukan hanya pada APBN.
Bukan hanya pada ruang fisik.
Tapi yang perlu diperhatikan juga pada.
Rebutan dana di pasar keuangan.
Juga sampai kepada pelemahan nilai rupiah.
Kalau tidak hati-hati.
Baik, Mas Bima, Pak Kiki.
Kita masih punya waktu satu bulan ya.
Untuk mewujudkan pertumbuhan ekonomi positif yang ditargetkan oleh pemerintah.
Juni 2021 ini semoga bisa benar-benar tercapai.
Dan juga distribusi ataupun pemerataan penghasilan.
Pendapatan masyarakat ini bisa dirasakan.
Stimulusnya oleh berbagai kalangan.
Terima kasih untuk sementara.
Dan juga Pak Kiki Feriko.
Tenaga ahli Menteri Keuangan Bidang Industri dan Perdagangan Internasional.
Terima kasih, Bapak-bapak.